Menteri Badan Usaha Milik Negara Rini Sumarno berjanji akan menggenjot penurunan harga semen di ataupun menurunkan harga semen.
Di daerah pegunungan Papua.
Hal ini dia sampaikan saat meninjau pelabuhan Pomako, Timika untuk mendukung program BUMN tersebut.
Tiba di Bandara Moses Kilangin, Timika, Papua pada Rabu siang.
Menteri BUMN Rini Sumarno langsung menuju Pelabuhan Pomako.
Menurut Menteri Rini, berbagai program BUMN rencananya akan terus digalakan di Papua.
Setelah BBM satu harga, kini BUMN menggenjot program harga semen murah.
Seperti di Kabupaten Puncak Jaya.
Harga semen yang sebelumnya mencapai Rp2 juta per sak turun menjadi Rp500.000.
Di Jayawijaya, harga semen sebelumnya berada di kisaran Rp500.000 hingga Rp600.000.
Saat ini menjadi Rp370.000 per sak.
Kementerian BUMN akan melakukan kerjasama dengan beberapa badan usaha.
Seperti PT Pelni, PT Semen Indonesia, Perusahaan Perdagangan Indonesia,
Untuk menekan ongkos pengiriman semen.
Karena memang kan dalam program BUMN bisa menurunkan harga semen di beberapa titik ya, kita membuat.
Harga semen yang lebih terjangkau di beberapa titik di Papua ini, di Jaya.
Di Puncak Jaya kemarin saya ke sana dan juga di Wamena.
Dan melihat bagaimana proses.
Untuk mendukung program pengurangan disparitas harga semen di pedalaman Papua,
Pengiriman semen melalui jalur Timika dinilai cukup optimal.
Timika dianggap merupakan jalur pengiriman termudah menggunakan transportasi laut.
Nantinya semen akan disuplai dari Makassar dengan jarak tempuh lebih dekat dibandingkan dari Surabaya.
Yang paling optimal lah untuk membawa semen dari Biringbesi Makassar.
Tonase ke Timika dan kemudian dibawa ke pegunungan.
Pak, sampai sejauh ini sudah berapa kabupaten yang dijangkau untuk semen dalam program ini?
Ya, sekitar sebenarnya kalau semen secara bisnis as usual sudah hampir semuanya di seluruh pesisir.
Tapi untuk khusus yang di pegunungan yang menjadi concern kita untuk penurunan ini.
Ada sekitar 6, Wamena, Tolikara, Jayapura, Puncak Jaya.
Kebutuhan semen di Puncak Jaya sendiri sekitar 300 ton per bulan.
Atau 3.600 ton per tahun.
Jumlah tersebut terbagi untuk kebutuhan proyek sebesar 1.450 ton.
Atau sekitar 29 ribu sak.
Dan 2.150 ton atau sekitar 43.000 sak untuk kebutuhan retail.
Saat ini pasokan semen untuk Puncak Jaya diambil dari Wamena.
Yang butuh waktu 2 hari perjalanan darat.
Saiman, Timika, Papua.